Presiden Jokowi pada Minggu pagi menghadiri pemasangan listrik gratis di Kelurahan Bantarjati, Kota Bogor, Jawa Barat.
Pemasangan listrik gratis diadakan di Kelurahan Bantarjati, Kota Bogor, Jawa Barat.
Di lokasi ini sedikitnya hampir 100 unit rumah warga tak mampu dipasangi instalasi gratis oleh PLN secara serentak.
Warga yang mendapat bantuan mandiri pemerintah tersebut yakni rumah tanpa listrik maupun yang masih menumpang paralel dari tetangga.
Selain instalasi, para penghuni juga diberi sertifikat subsidi untuk pembayaran listrik murah bulanan.
Usai menghadiri pemasangan listrik gratis, Jokowi lantas membagi sertifikat tanah gratis di wilayah Cigombong, Kabupaten Bogor.

Presiden dan alhamdulillah untuk mendapatkan bantuan sampai selesai, mudah-mudahan dengan barokah yang saya nikmatin bisa bermanfaat. Mudah-mudahan ini keadaan yang sekarang bisa dirubah.
Pertama yang ingin saya sampaikan bahwa di Provinsi Jawa Barat ini ada kurang lebih 200-an ribu rumah yang belum ada listriknya.
Target kita sampai akhir tahun ini.
2060 ini harus sudah sambung.